Dan dari persiapan Asian Games 2018, Wakil Presiden Jusuf Kalla memantau sejumlah venue pertandingan menjelang Asian Games bulan Agustus nanti.
JK juga sempat menaiki sepeda BMX saat memantau venue BMX International di kawasan Pulau Mas, Jakarta Timur.
Harus berdiri. Ini adalah ketika Wakil Presiden Jusuf Kalla menjajah BMX saat meninjau arena BMX di kawasan Pulau Mas.
Kala didampingi Menpora Imam Nahrawi, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Menkominfo Rudiantara, dan Ketua INASGOC Erick Thohir.
Arena BMX ini sudah bisa digunakan untuk Asian Games Agustus nanti.
Selanjutnya JK.
Didampingi sejumlah menteri juga memantau kesiapan venue hoki dan tenis di Kompleks Gelora Bung Karno, Jakarta.
Di sini JK juga berbincang dengan para atlet yang sedang berlatih.
Kedua venue ini pun sudah siap digunakan untuk Asian Games bulan Agustus.